Partai Keadilan Sejahtera telah menunjuk tiga nama calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Yaitu mantan Wakil Wali Kota Bekasi Ahmad Syaikhu.
Sekretaris Dewan Pimpinan Wilayah PKS DKI Agung Yulianto.
Dan Ketua Dewan Syariah DPW PKS DKI Jakarta Abdurrahman Suhaimi.
Dari tiga nama tersebut, dua yang lolos uji kelayakan dan kepatutan.
Akan diberikan kepada Gubernur Anies Baswedan pada 11 Februari 2019.
Untuk memasuki tahapan seleksi DPRD DKI melalui mekanisme voting.
Kami serahkan ya kepada pansel. Jadi pansel kita sudah serahkan.
Hasil pembicaraan kemarin dengan Gerindra kan ya sudah.
Terus Gerindra dengan PKS ada satu kesepakatan, insya Allah tanggal 11 Februari.
Nama calon wakil gubernur ini kita bisa sudah sampaikan ke Pak Gubernur.
Nanti Pak Gubernur bisa menyampaikan ke DPRD, selanjutnya di DPRD bisa dilakukan pemilihan.
Nah, sekarang kan calon tiga. Nah, berdasarkan nanti apa yang dibahas oleh pansel.
Ya, kemungkinan dari tiga ini akan mengerucut menjadi dua.
Karena dua orang itulah yang akan nanti dilakukan pemilihan di DPRD DKI.
Ya, insya Allah ya itu kesepakatan ya.
Saya kira ini jangan sampai mundur-mundur lagi.
Untuk apa kita mundur-mundur, kasihan nih.
Ya, publik warga Jakarta yang memang sudah menunggu wakil gubernurnya.
Sehingga bisa membantu Pak Gubernur.
Pak Anies. Tiga calon wakil gubernur DKI Jakarta akan sowan ke fraksi-fraksi di Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DKI Jakarta.
Sore ini ketiga cawagup akan menghadap ke fraksi Demokrat.
Sementara besok rencananya ketiga calon wagub DKI tersebut akan sowan ke fraksi PDI Perjuangan dan Hanura.
Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta Ahmad Yani yang dipercaya sebagai penanggung jawab sowan.
Ketiga Cawagup ke fraksi-fraksi di DPRD DKI Jakarta mengatakan.
Tujuan sowan ini adalah untuk silaturahmi dan memperkenalkan.
Tiga nama calon wakil gubernur DKI tersebut adalah mantan wakil wali kota Bekasi Ahmad Syaikhu,
Sekretaris Dewan Pimpinan Wilayah PKS DKI Agung Yulianto.
Dan Ketua Dewan Syariah DPW PKS DKI Abdurrahman Suhaimi.
Tersambung melalui sambungan telepon dengan Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta Ahmad Yani di Jakarta.
Selamat sore Pak Ahmad Yani.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ahmad Yani, tiga nama sudah dipilih, bisa diceritakan.
Apa sebetulnya alasan dibalik pemilihan ketiga nama ini?
PKS sudah mengajukan tiga cawagupnya.
Untuk bisa menjadi.
Pembantu dari Pak Gubernur.
Yang sudah diajukan adalah 3 orang.
Pak Ahmad Saihu.
Pak Abdurrahman Suhaimi.
Ketiganya memang sudah dipersiapkan oleh PKS.
Karena kami dari PKS sudah mempersiapkan kader terbaik untuk bisa mengabdi pada warga Jakarta.
Ini sudah disepakati oleh sejumlah fraksi termasuk juga fraksi Gerindra, begitu ya Pak Ahmad Yani?
Beberapa waktu lalu.
Memang kita sudah komunikasi dengan fraksi Gerindra.
Ya, dengan Partai Gerindra ya, kemudian kami kan partai pengusung PKS dengan Gerindra.
Kita sudah sepakat tiga calon wakil gubernur dari PKS ini akan diajukan untuk bisa menjadi cawagup.
Baik, artinya sudah diaminkan begitu ya oleh pihak Gerindra, tidak akan ada lagi tarik ulur lagi begitu, Pak? Ya, sudah.
Sudah final nih.
Sudah final ya?
Anda mengatakan ada kesepakatan.
Tinggal ketiganya nanti dilakukan seleksi oleh pansel yang terdiri dari 4 orang pansel yang sudah kita sepakati bersama.
Oke, itu akan berlangsung kapan seleksi dari pansel ini?
Dua dari Gerindra dan dua dari PKS begitu ya?
Pansel dua dari Gerindra.
Yang diajukan oleh PKS.
Jadi kami sudah sepakat bagaimana wakil gubernur ini bisa segera ada di DKI, sehingga pansel kita berikan kesempatan untuk bisa bekerja menetapkan tiga calon ini untuk bisa mengerucut menjadi dua orang.
Nah, kita berikan waktu sampai dengan tanggal 11 Februari 2019 ini.
Baik, artinya saat ini prosesnya sudah berlangsung.
Tiga orang ini kemudian akan dilakukan proses seleksi oleh empat anggota tim pansel yang sudah dibentuk, begitu Pak?
Hari ini para tiga calon wakil gubernur ini mengikuti safari atau disebutkan sowan begitu ya.
Ini agenda yang mungkin tidak lumrah.
Tujuannya apa sih sebetulnya Pak Ahmad Yani?
Ya, kita mau melihat bahwa.
Untuk gubernur yang berhenti.
Waktu lalu kan Pak Sandi berhenti, maka kan harus digantikan dengan wakil gubernur yang baru ya.
Nah, prosesnya adalah berdasarkan peraturan, calon wakil gubernur itu harus dua orang.
Nah, sehingga akan ada acara pemilihan seleksi.
Nah, karena akan ada pemilihan.
Ada fraksi-fraksi yang ada di DPRD, para anggota dewan itu yang punya hak untuk melakukan pemilihan.
Nah, sebelum dilakukan pemilihan, tidak ada salahnya kami perkenalkan kepada mereka sehingga mereka mengenal.
Dari cawagup yang ada ini.
Oke, sehingga saat voting nanti akan lebih mudah gitu ya?
Pak Anies sendiri sudah tahu mengenai nama-nama dari ketiga nama cawagup ini.
Sudah ada tanggapan dari Anies Baswedan?
Ya, saya kira kalau Pak Anies melihat di media, insya Allah beliau sudah tahu.
Mengenai tahapan yang akan dilalui proses seleksi melalui pansel.
Anda yakin tidak akan ada batu sandungan melewati proses ini?
Keduanya kan kita sepakati ya.
Jadi dari tiga orang ini, Cawagup kan sudah kita ajukan ini kan antara Gerindra dan PKS sebagai partai pengusung sudah sepakat.
Nah, tentunya pansel juga kita sudah tetapkan 4 orang itu dari Gerindra dan juga dari PKS.
Kita berharap memang ini bisa selesai tugas-tugasnya. Saya yakin, insya Allah nggak akan ada sandungan masalah ini.
Jaminannya apa tuh Pak Ahmad Yani? Tidak akan ada sandungan.
Karena ini kan proses yang sudah lumayan berlarut-larut begitu.
Iya, karena pansel kan dia berkewajiban untuk melakukan fit and proper test.
Nah, pastilah dari tiga orang ini, dua orang harus ditetapkan.
Itu keyakinan kami.
Karena harus ditetapkan dua orang, ya kita berikan waktu sampai tanggal 11 Februari.
Keyakinan ataukah memang sudah diharuskan?
PKS ataukah memang sudah diharuskan?
Keyakinan dan keharusan.
Oke, baiklah. Setelah kemudian mengikuti proses pansel, lalu ini nanti akan diajukan begitu ya. Tahapan proses seleksi ke depannya seperti apa?
Ya, semuanya itu nanti ya dalam seleksi kita serahkan kepada pansel.
Mungkin pansel ingin mendalami tentang masalah ketiga calon ini ya.
Nah, kemudian setelah ditetapkan dua orang.
Mungkin satu kan berarti tidak terpilih, yang dua ini akan diajukan kepada Pak Gubernur.
Nah, disampaikan kepada Pak Gubernur dua orang ini, nantinya dari Pak Gubernur menyampaikan ke DPRD untuk dilakukan pemilihan di DPRD.
Oke. Baik, artinya 11 Februari kita harapkan sudah ada dua nama begitu ya yang akan diajukan.
Kalau jagoannya Pak Ahmad Yani yang mana, Pak?
Ya, kami memandang seluruh.
Ya, semua dari ketiga calon ini jagoan-jagoan kita dari PKS ya.
Mereka memang sudah ditetapkan oleh DPP dan ya kita serahkan nanti seluruhnya kepada DPRD.
Ya semua siapa pun yang terpilih, ini adalah jagoan kita.
Baik, baik. Pak Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.